Mas kalau jalan. Itu ngomong-ngomong kemarin yang food and beverage-nya udah aman kan?
Capek juga gue kerja.
Untung gak ada orang.
Gue bisa istirahat dulu.
Capek juga ya kerja dari tadi.
Kamu tolong gantiin saya sebentar.
Saya mau ke toilet.
Nanti kalau sudah mendidih, kasih gula 1 sendok.
Satu sendok doang.
Oke, tenang aja.
Saya pernah makan di semua restoran bintang 5.
Saya tahu kok makanan yang enak kayak gimana.
Jangan lupa cuci tangan, Chef.
Tadi dia bilang tambahin 1 sendok apa ya?
Feeling gue mengatakan.
Gue taruh yang ini.
Keluar sih?
Bibi gue selalu bilang.
Kalau makanan keasinan.
Harus tambahin air.
Mana lagi gelas bersih?
Kok berbusa akhirnya?
Siapa tahu sabun bisa menetralisir garam yang ada di sini.
dan bisa dikocok
Enak pasti sekarang.
Ini menu masakan model baru.
Kita coba sekarang.
Gue yakin yang ini pasti enak.
Ini capcay apa kolak sih?
Chef tau gak sih?
Resep ini turun menurun dari nenek moyang saya.
Gak percaya saya.
Sampai merata dong.
Biar bumbunya tuh nggak keasinan.
Kamu masukin apa ke sini?
Itu apaan sih isinya?
Gue harus masukin ini lagi ke dalam sana.
Tapi gue gak mungkin megang itu.
Sumpah jorok banget.
Gue gak nyangka ya.
Ternyata capek banget kerja.
Tapi gue gak boleh ngeluh.
gue harus buktiin sama papa
Gue bisa kok hidup tanpa semua fasilitas mewah dari dia.
Denger gak sih gue ngomong apa? Lo harus hargain duit.
Kalau kerja dari keringet lo, pasti lo akan lebih menghargai uang.
Kalau lo butuh kerjaan, ya terima aja.
Selagi itu halal.
Gue mau buktiin kata-katanya usus goreng.
Lagian kan baru kali ini gue kerja.
Cara makan lo.
Ya emang ini adanya.
Lo aja yang makan.
Biar nggak terlalu ceking.
Gue tuh capek banget.
Tapi gue masih super excited untuk nyiapin my birthday.
Dan gue harus liatin kamera gue yang harus disiapin buat vlog. Hmm.
Kamu mau ngapain?
Ya mau bersih-bersih lah, Pak.
Ini meja udah bersih.
Kotor nih liat tuh banyak debu.
Mendingan kamu bawa menu ke pelanggan yang baru masuk.
Banyak debu tuh, Pak.
Tahu.
Mel.
tidak bisa cuci
Loh.
Itu ngomong-ngomong kemarin yang food and beverage-nya udah aman kan?
Pangeran, kenapa Pangeran?
Sumpah tadi gue ngeliat pangeran pakai baju pelayan.
Hah? Ngaco banget sih lo.
Ya mana mungkin lah pangeran jadi pelayan di sini.
Tapi tadi fix banget gue ngeliat si pangeran.
Sumpah gue harus ngecek ke belakang.
Ah, belum makan.
Ya, udah rapin aja semuanya situ.
Eh, Pangeran, kamu ngapain?
Ini Pak, saya kebelet mau ke toilet.
Wih, udah lo jangan.
Coba deh kalian cari ke arah sana ya.
Ya udah buruan, udah buruan.
Ngapain sih Mel pakai muncul?
Bisa kusut nih masalahnya kalau dilihat gue ada di sini.
Untung dia gak lihat.
Ketemu gak sama pangeran?
Ya nggak ada lah.
Sumpah gak ada.
Tapi gue yakin banget tadi gue liat pangeran.
Sumpah ya lo Mel, lo tuh kebanyakan mikirin dia tau gak?
Makanya lo halu sekarang.
Udahlah, cabut aja.
Ayo udah cepetan.
Untung aja dia udah cabut.
Belum sehari aja udah bikin kekacauan.
Mecahin piring lah, gelas lah.
Sekarang kamu saya pecat.
Ya nggak bisa gitu dong, Pak.
Kalau tadi itu kan namanya juga nggak sengaja.
Pada dasarnya aja kamu gak becus kerja.
Dan ditambah lagi, saya baru tahu.
Kalau kamu ternyata masih dalam pengawasan papa kamu.
Dan saya nggak mau kena masalah.
Jadi sebaiknya kamu pergi dari restoran ini.